Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menebang pohon angsana dan beringin di depan Stasiun Cikini, Jakarta Pusat.
Penebangan pohon-pohon yang usianya sudah lebih dari 20 tahun ini untuk revitalisasi trotoar dan mengantisipasi angin kencang dan hujan deras yang bisa menyebabkan pohon roboh.
Kini sisa-sisa penebangan pohon masih tersisa di trotoar Jalan Cikini Raya.
Berikut laporan koresponden Gita Gowinda dari kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Pemerintah DKI Jakarta melakukan penebangan sejumlah pohon yang ada di depan Stasiun Cikini.
Di mana ini terdapat ada 8 pohon yang ditebang dengan berjenis angsana dan juga beringin karena memang usianya sudah tua, yaitu sekitar 25 tahun.
Dapat Anda lihat di sebelah saya ini merupakan salah satu sisa-sisa atau bekas dari penebangan pohon yang ada di trotoar Cikini.
Dan dapat Anda melihat ketika Anda melihat batang pohon ini, jika kita lihat dari diameternya ini sekitar 50 cm.
Di mana kalau dilihat dari struktur batang dan juga kekokohan dari akar dan juga batang yang sampai dengan ke permukaan tanah ini memang sudah sangat tua begitu.
Sudah sekitar 20 tahun.
Dan memang kalau dari bekas-bekas dari penebangan ini, dari pemerintah DKI Jakarta masih mempunyai pekerjaan rumah yang cukup banyak.
Karena memang sisa-sisa penebangan yang ada di trotoar Cikini ini masih belum dibereskan.
Karena memang dari sisa-sisa penebangan terdapat yaitu.
Dari sisa batang kayu pohon yang memang ini terdapat beberapa yang runcing, justru ini akan membahayakan para pejalan kaki ketika melintasi kawasan ini.
Dan jika kita melihat dulunya di kawasan Cikini, tepatnya di depan stasiun Cikini, kita melihat banyak pohon-pohon beringin dan juga angsana yang ini menciptakan sebuah kerindangan di kawasan ini.
Namun jika kita melihat tidak ada lagi pohon-pohon.
Jadi ketika para pengguna jalan sedang menunggu atau berjalan di kawasan ini pada siang hari,
Ini justru akan panas dan tidak ada lagi tempat untuk berteduh.
Saya akan mencoba untuk menanyakan ke salah satu yang ada di trotoar ini.
Dengan siapa nih?
Mau minta pendapatnya soal penebangan pohon yang ada di kawasan Cikini ini seperti apa, Mbak?
Sebenarnya ya kalau misalkan dilihat di pinggir jalan seperti ini, sering-sering lewat lalu lalang kendaraan dan pejalan kaki ini sangat mengganggu.
Soalnya kita nggak tahu ya, kalau misalkan ada anak kecil jalan di sini.
Terus ada batang-batangan yang kecil, terus runcing seperti itu, pasti akan melukai anak tersebut.
Mungkin kayak suatu contoh, aku pernah punya pengalaman nih adik saya kan.
Dia di kolam, dekat kolam begitu, terus ada pohonan seperti itu, terus jatuh, sedangkan ranting yang kecil aja bisa melukai seseorang gitu loh.
Apalagi yang udah serpihan-serpihan seperti ini bisa mengganggu, apalagi bisa melukai ataupun keselamatan orang mungkin akan terganggu juga sih.
membahayakan begitu ya
kalau dulu dari kerindangan
kalau dulu dari kerindangan
kalau dulu dari kerindangan
kalau dulu dari kerindangan
kalau dulu dari kerindangan
Dulunya di sini mungkin banyak pohon-pohon besar.
Nah, sekarang ini kalau misalnya lagi berjalan di sini tidak ada lagi tempat untuk berteduh, bagaimana menurut Anda?
Kalau itu mohon maaf saya kurang tahu, sebenarnya kan saya juga baru di sini kan, jadi nggak tahu kalau misalkan sini dulunya ada pohon-pohon yang besar.
Tapi melihat dengan adanya pohon yang dipotong-potong seperti ini, mungkin iya benar banyak pohon di sini.
Tapi menurut saya memang pohon di sini tuh perlu adanya, karena kan ini Jakarta sangat panas ya, bisa sebagai tempat teduh, mungkin bisa dilakukan.
Penanaman ulang kali ya, biar bisa untuk merindangkan kembali suasana di perjalanan ini gitu.
Dilakukan penanaman ulang untuk tanaman yang baru begitu ya.
Baik, terima kasih banyak untuk waktunya begitu ya.
Ya, seperti itulah dari pendapat warga. Memang apabila kita melihat apabila ada anak-anak kecil atau pejalan kaki yang tidak mengetahui ada batang-batang yang runcing, ini sangat membahayakan apabila tidak berhati-hati.
Dan nantinya dari pemerintah DKI Jakarta akan melakukan yaitu penanaman ulang, di mana tanaman yang dipilih.
Nanti itu adalah strukturnya tidak lebih dari 10 meter dan juga memiliki corak-corak bunga yang bisa menambah estetika yang indah di kawasan Cikini ini.
Nantinya juga dari pemerintah DKI Jakarta juga masih harus melanjutkan PR-nya, yaitu untuk melanjutkan membersihkan sisa-sisa dari penebangan batang pohon karena ini sangat mengganggu para pengguna jalan yang ada di trotoar Cikini.
Gita Gowinda, Indra Raharja, Jakarta.